Pinjam ke warung sebelah. Tadi ibu udah coba ngutang di warung Teh Salma. Tapi udah nggak bisa.
Lagi. Utang yang kemarin aja ibu belum bayar, Pak.
Dasar kurang ajar tuh si Salma.
Ya udah, biar Bapak yang hutang sama dia.
Ini kan visa saya.
Punten, jangan ada yang tahu saya ya, Kang.
Saya rada hilap, tapi kayak ini ceritanya.
Disuruh bayaran sekolah, Bu.
Ibu belum punya uang, Nak.
Bapakmu belum dapat kerjaan.
Buat makan aja susah.
Apalagi buat bayaran sekolah.
Tapi cuma Iis doang.
Belum bayaran sekolah.
Pak, nanti kalau bapakmu udah dapat uang,
Pasti dibayar ya.
Banyak berdoa ya.
Biar bapakmu dikasih rezeki.
Biar kamu bisa terus sekolah.
Ibu pengen kamu biar jadi orang.
Sekolahmu berhasil ya.
Supaya Neng bisa jadi guru ya, Bu.
Kalau gitu Ii sholat dulu ya, Bu.
Aku.
Aku
berhasilnya aja tinggal dikocok
di is lapar
masa tadi siang udah nggak makan
sekarang is nggak makan lagi sih teh
bu ibu kenapa bu
Gimana mau mateng? Berasnya aja tinggal segini.
Teh, Iis lapar. Masa tadi
Siang udah nggak makan, sekarang Iis nggak makan lagi.
Lagi sih, Teh. Sabar ya, Is.
Bu, ibu kenapa, Bu? Ibu.
Bangun, Bu. Ibu.
Kenapa, Teh?
Ibu.
Kamu tunggu di sini ya sebentar. Biar Teteh cari bapak. Kalau ada bapak kan, ibu bisa dibawa ke rumah sakit. Ya.
Iya Teh, jangan lama-lama ya Teh, kasihan Ibu.
Bu, tahan sebentar ya, Bu.
Ke mana kamu?
Mau cari bapak, ibu sedang sakit.
Kalian ngapain di sini?
Yang mau.
Kerja? Kerja apaan malam-malam begini?
Ibu sedang sakit.
Aduh, kamu ngapain ke sini?
Ibu sakit, Pak.
Nulis.
Aja dulu. Kali aja perlu.
Ke rumah sakit.
Tadi ibu sempat pingsan, Pak.
terus kalau pingsan aku udah ngapain
Kamu tuh mengganggu aja.
Om, om, om.
Terus ibu dikasih apa-apa supaya sembuh?
Ya udah nggak usah kasih apa-apa.
Biarin aja begitu.
Udah, nggak usah ribut.
Ibu cuma butuh istirahat aja.
Istirahat, enak aja istirahat.
Kamu harus bekerja.
Ya, sekali-sekali Bapak dong yang cari kerja.
Bapak kan bisa kerja.
Hah? Kerja apa aja kan bisa.
Atau bantu-bantu di rumah juragan Topik.
Nggak ada, nggak ada.
Aku nggak mau jadi pembantu.
Ya, untuk siapa lagi?
Ya, mulai sekarang kamu harus bekerja.
Bantuin Bapak cari duit.
Kerja, Yana kan belum tamat sekolah.
Biarin Yana dan
Selesaiin sekolahnya dulu.
Buat hidup sehari-hari aja susah.
Jangan sakit melulu.
Ya, sekarang ibu sakit.
Ya udah biarin aja.
Kamu makanya harus bekerja.
Kamu sekarang siapin makan.
Kita mau dulu ya, Pak.
Ada berasnya.
Mana beras?
Otak kalian semuanya bego.
Kenapa kalian nggak pinjam?
Pinjam ke warung sebelah.
Tadi ibu udah coba ngutang di warung Teh.
Tapi udah gak bisa lagi.
Utang yang kemarin aja ibu belum bayar, Pak.
Ya udah, biar bapak yang hutang sama dia.
Ayo ikut Papa. Cepetan.
Ibu kamu biar.
Saya rasa beras 1 liter. Duh, masa tiap ke sini ngutang dulu sih? Ya kan pasti bayar. Mana? Yang kemarin juga belum.
Lunas. Ya, entarlah sekalian. Ya. Gimana tawaran saya semalam? Masih mikir-mikir dulu, Kang Herman.
Sayang, Ben. Kamu ngapain mau susah-susah kayak gini? Utang sana, utang sini. Mendingan.
Kamu manfaatin anak kamu. Yang lain juga gitu. Nih, jadi utang Kang Beben 60.000 ya. Ini Ben, 60.000. Pakai ini dulu, Kak. Ya udah. Nah.
Jadi utang itu beres ya? Ya.
Anak kamu itu mahal.
Kamu susah-susah.
Eh, kalau bukan karena Kang Herman, kita tidak akan makan nikmat seperti ini.
Udah makan? Emang Kang Herman itu siapa sih, Pak? Dia bos, bos besar. Bos, bos apaan? Kayak tanya melulu.
Udah kamu makan. Makan. Yang penting besok kamu harus kerja sama.
Sekolah itu biayanya mahal. Kamu nggak ngiri sama teman-teman kamu?
Mereka semuanya pakai motor.
Gara-gara dia kerja sama Kang Herman.
Enggak. Yana nggak boleh kerja sama kalian.
Nggak boleh. Yana nggak boleh kerja gituan, Pak. Gituan apa?
Semua orang juga tahu dia mencari anak-anak gadis di kampung ini untuk dijual keperawanannya. Enggak, pokoknya.
Kamu mau kerja? Hah? Kamu mau kerja? Kamu tahu kan? Kamu itu
Kamu sembuh karena kamu tidak pernah berobat.
Kamu nggak mungkin kerja. Istighfar, Pak. Istighfar. Lebih baik kita menderita daripada kita hidup terhina.
Terhina apaan? Terhina enak aja. Kamu tahu kan?
Semua orang yang ada di desa ini, anak gadisnya jual diri.
Semuanya. Dan kalau Yana kerja, kita
Akan ikut senang dan kamu juga akan diobatin, akan dibawa ke rumah sakit.

Enggak, Pak. Yana nggak mau. Yana takut.
Apa? Nangis? Apa?
tidak pak yana tidak mau
Udah.
Mau ke mana?
Kerja juga nggak dapet dapet. Mendingan jual anak enak.
Tinggal makan, beres kan?
Diam.